Menyimak keterangan para ahli yang dihadirkan.
Dan juga sudah mengajukan pertanyaan-pertanyaan yang cukup tajam kepada para ahli.
Yang pada intinya sih sebenarnya tidak mendukung.
Apa yang menjadi posita atau argumentasi yang dikemukakan dalam permohonan.
Maupun juga di dalam petitum yang disampaikan.
Misalnya dua ahli psikologi yang dihadirkan pada hari ini.
Justru malah menjadi bumerang bagi pemohon nomor 2.
Misalnya Pak Hamdi Muluk dihadirkan bahwa sejauh mana sih pengaruh.
Dari bantuan sosial yang diberikan kepada rakyat itu.
Terhadap putusan rakyat itu memilih seseorang atau tidak memilih yang lain.
Beliau mengatakan hanya 29%, 71% tidak bisa adalah faktor-faktor lain.
Kalau memang cuma 21%, 29%.
Apakah dalih yang mengatakan bahwa bansos itu adalah
Satu pelanggaran TSM dan bisa dijadikan sebagai dalih.
Untuk membatalkan hasil pilpres dengan pengaruh yang sebenarnya hanya 29%.
Kami kira itu sebenarnya terlalu jauh.
Itu juga psikolog yang dihadirkan, yang ibu-ibu juga bicara bahwa.
Sebenarnya banyak faktor lain yang mempengaruhi terpilihnya.
Pak Prabowo, Pak Gibran dalam hal pilpres yang lalu.
Bukan disebabkan oleh faktor Jokowi atau faktor apa.
Tapi sebenarnya juga faktor ketertarikan orang.
Pasangan calon itu sendiri dan khususnya kepada Pak Prabowo.
Yang menurut beliau sebenarnya sudah berkali-kali ikut jadi capres ya.
Jadi cawapres pernah juga akhirnya memenangkan.
Jadi itu sudah menjadi satu ingatan publik.
Ada orang namanya Pak Prabowo yang berkali-kali maju ke pencalonan presiden.
Sehingga itu sudah familiar, apalagi sekali ini mendapatkan dukungan dari Pak Jokowi.
Tingkat keterpilihannya menjadi lebih tinggi.
Nggak ada sesuatu yang salah dari segi hukum.
Terhadap hal ini untuk membatalkan kasus pilpres ini.
Sehingga harus dilakukan pilpres ulang.
Kemudian saya ingin juga klarifikasi tadi sehubungan dengan omongannya Pak Lutfi Yazid ya.
Itu saya mengatakan begini, bahwa putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 itu adalah.
Dan tidak ada orang yang mengatakan tidak problematik sampai hari ini.
Memang iya dia problematik, makanya dibawa ke DKPP.
Diuji lagi dua kali ke MK walaupun ditolak oleh MK.
Dan memang dia problematik.
Pada waktu itu saya mengatakan, seandainya saya menjadi Gibran, ya,
Mungkin saya tidak akan maju ke dalam pencalonan karena saya tahu ini problematik.
Tapi kalau beliau ingin mengambil keputusan akan maju, saya hormati keputusannya itu.
Dan ditanya pada waktu itu, Anda ketua PBB dan partai koalisi akan mencalonkan Pak Gibran.
Katakan dalam demokrasi itu.
Orang yang kalah akan ikut orang yang menang, apalagi kami tidak merasa kalah.
Karena itu keputusan musyawarah koalisi, karena kami bagian dari koalisi.
Kami tunduk kepada putusan koalisi itu.
Jadi bukan tadi yang beliau katakan, Yusril pernah mengatakan.
Kalau saya Gibran, saya akan minta dia untuk mengatakan.
Bukan kalau saya Gibran, saya akan minta dia melakukan ini ini.
Kan nggak logis omongan seperti itu.
Jadi saya kira ini clear supaya tidak menjadi persoalan karena agak kurang baik juga ya.
Dalam persidangan seorang advokat sepertinya mengadu domba antara advokat dengan kliennya.
Kita tidak etis melakukan hal seperti itu dalam persidangan.
Persoalan ini menjadi clear, tidak ada persoalan lagi.
Sejak awal kita sudah sepakat bahwa Pak Gibran itu kita dukung, kita calonkan.
Bahkan ketika beliau datang ke rumah pun mengatakan, saya katakan saya akan siap untuk membantu aspek-aspek hukum.
Yang sepanjang pencalonan Pak Gibran dalam Pilpres kali ini.
Tapi kalau diungkap lagi dalam sidang ini, apalagi sepertinya membuat konflik antara klien dengan advokat.
Saya kira memang tidak mestinya harus dilakukan hal semacam itu.
Kemarin saya udah ketawa terpingkal-pingkal.
Masa 90 juta suara lebih dari Prabowo mau dibatalkan dengan kesaksian pesan-pesan moral dari Romo.
Kan ini kan masalah hukum, bukan masalah pesan-pesan moral.
Jadi benar-benar kok aneh banget ini tim kuasa hukum mereka.
Dua psikolog mau dipakai untuk membatalkan 90 juta suara.
Gue pusing, ini praktek hukum yang mana ini coba?
Malah psikolog mereka terakhir mengatakan, kenapa Prabowo menang?
Karena waktu 2014, 2019 dia menunjukkan ingin berkuasa.
Tapi pada saat dia masuk tim Jokowi, dia menunjukkan sifat yang sangat cool.
Dia menunjukkan pribadi yang sangat cool.
Bahkan waktu kampanye pun dia diserang habis-habisan.
Belum lagi dengan tari apa itu gemoy-gemoynya.
Malah psikolognya menguntungkan kita.
Jadi benar-benar saksi mereka itu malah menguntungkan kita.
Sudah suaranya parah banget.
Pernah nggak dilakukan audit forensik terhadap Sirekap?
Jadi ini perkara adalah mengadili perkara omon-omon.
Atau lama-lama perkara apa ya? Omon-omon, onde-onde.
Jadi kalau sebenarnya permohonan ditujukan kepada KPU.
Tapi posisi tanya maki-maki presiden.
Melakukan katakanlah tindakan inkonstitusional.
Jadi kentara sekali mereka panik.
Dan sampai hari ini belum ada satu bukti pun juga.
Yang diserang misalkan dipertentangkan antara Pak Advokat dengan Pak Yusril, mana ada itu.
Jadi apa yang saya mau katakan, sudah sejak semula kalau kita lihat posita.
Maki-maki presiden tanpa bukti.
Akhirnya larinya ke mana-mana di antara posita dengan petitum tidak nyambung.
Saya mau tegaskan mengenai bansos ya.
Tadi waktu kita tanya dia punya ahli tentang bansos dan juga Romo.
Tahun 2021 itu bansos sudah 400 miliar lebih.
Tahun 2022 bansos juga udah 2.400 miliar lebih.
Apakah itu untuk politik? Apakah itu pemilu?
Jadi benar-benar bantuannya adalah bantuan sosial.
dua ribu dua puluh tiga sampai dua ribu dua puluh empat meningkat sedikit
Tapi masih di kisaran 400 triliun.
Belum lagi zaman SBY juga sudah ada bansos.
Jadi benar-benar alasan pansus itu adalah alasan.
Bansos itu benar-benar sudah ratusan miliar sejak 2021 dan 400 miliar.
2022 udah 400 miliar, 2024.
Tapi nggak terlalu besar.
Saya ingin dari CNN ada dua pertanyaan. Yang pertama.
Romo Franz Magnis Suseno sebagai pengajar etika dan filsafat.
Tadi ada statementnya mengatakan bahwa seorang kepala negara dengan kapasitasnya presiden.
Jika melanggar etika sama dia menyamakan.